Penasihat hukum terdakwa Richard Eliezer meyakini keterangan Eliezer konsisten selama digelarnya persidangan.
Hal ini disampaikan pengacara Eliezer Roni Talapesi.
Usai mendampingi kliennya di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Kamis siang.
Menurutnya, keterangan Richard Eliezer baik sebagai saksi maupun terdakwa di persidangan seluruhnya disampaikan dengan konsisten.
Richard pun beberapa kali menyampaikan pengakuannya menembak Yosua yang disebut dilakukan dalam situasi tak kuasa menolak perintah Ferdy Sambo.
Dalam persidangan kali ini, Richard Eliezer kembali menyampaikan.
Ucapan perintah Sambo adalah untuk membunuh dan menembak Yosua, bukan menghajar atau backup.
Kita tadi semuanya sudah mendengar ya bahwa pengakuan dari Bharada E, dia mengakui kesalahannya.
Kemudian menyampaikan penyesalannya atas perbuatan yang dilakukan.
Tadi disampaikan bahwa dalam situasi.
Dia tidak bisa menolak perintah, ada ketakutan, ada kebingungan.
Ini kan sebenarnya sudah fakta-fakta persidangan yang sudah muncul ya.
Tapi ya kita semuanya kita serahkan kepada jaksa penuntut umum.
Dan juga terkait dengan tuntutannya, kami menghormati, menghargai bahwa proses ini.
Kami melihat sudah berjalan secara transparan.